Persiapan CNN Indonesia Ramadan Fest telah dimulai.
Festival Ramadan ini akan digelar mulai 11 April hingga 17 April 2022.
Untuk melihat langsung apa saja kesiapan jelang acara Ramadan Fest.
Bergabung bersama saya ada produser lapangan CNN Indonesia Diego Basro.
Apa yang kemudian harus kita nantikan dari festival ini?
Ya, selamat sore Puspa. Memang saya tidak dapat mendengar dengan jelas suara Anda.
Tapi dapat saya gambarkan di sini bahwa persiapan CNN Indonesia Ramadan Fest sudah dimulai.
Di mana CNN Indonesia akan menggelar Festival Ramadan.
Bekerja sama dengan berbagai pihak dan persiapan tersebut telah dimulai semenjak siang hari tadi.
Di mana tenda-tenda untuk tenan-tenan sudah didirikan di Masjid Agung Al Azhar ini.
Kemudian panggung juga sudah didirikan untuk festival yang akan diselenggarakan mulai besok.
Dan tentunya ngabuburit, kemudian buka bersama dengan teman-teman.
Dengan keluarga merupakan salah satu tradisi Ramadan yang selalu dinanti-nanti oleh umat Muslim.
Di seluruh dunia, terutama di Indonesia dan juga di Jakarta.
Dan semangat itulah yang kemudian mengawali CNN Indonesia.
Untuk menyelenggarakan Ramadan Fest ini.
Di mana di Ramadan Fest ini sendiri akan mengiringi para pengunjung yang datang.
Untuk menunggu waktu berbuka dihibur oleh penampilan-penampilan band-band.
Yang akan menghibur di panggung Ramadan Fest 2023 ini di Masjid Agung Al Azhar.
Menunggu waktu berbuka puasa di mana ada band-band seperti Hero.
Kemudian juga ada Varsity, kemudian juga ada Risti.
Band-band tersebut nantinya akan tampil.
Sambil menghibur para pengunjung menunggu waktu berbuka.
Dan sembari menunggu waktu berbuka tersebut, nantinya menjelang detik-detik akhir waktu berbuka.
Akan diiringi oleh tausiah yang akan diberikan oleh Ustadz Habib Muhammad Syahab.
Yang akan memberikan tausiah-tausiahnya terkait dengan bulan Ramadan.
Kemudian juga terkait dengan Islam secara keseluruhan.
Untuk memperdalam lagi.
Kajian-kajian Islam bagi para pengunjung yang datang ke Masjid Agung Al Azhar ini.
Untuk menikmati Festival Ramadan yang diselenggarakan oleh CNN Indonesia.
Dan selain itu juga.
Bagi para pengunjung yang datang ke tempat ini,
Jangan khawatir, besok tentunya ada takjil yang akan diberikan secara gratis oleh panitia.
Sehingga para pengunjung yang datang dapat menikmati takjil tersebut bersama dengan teman-teman.
Dan juga keluarga sambil mendengarkan tausiah.
Menikmati kuliner yang telah dipersiapkan oleh tenan-tenan yang ada di Masjid Agung Al-Azhar ini besok.
Di mana ada berbagai macam ragam kuliner Nusantara yang dapat dinikmati bersama dengan keluarga dan teman-teman.
Baik, Masjid Agung Al Azhar 11 April nampaknya akan ramai begitu ya.
Dengan para pengunjung untuk Ramadan Fest tahun ini.
Terima kasih banyak Diego Basro atas laporan Anda.
Diego Basro, produser lapangan CNN Indonesia.